jaga dewa batara
Kenapa jantungku tiba-tiba bergetar sangat hebat?
Putraku Walang Sungsang.
Apakah yang terjadi dengan?
apakah yang terjadi denganmu
Aku akan menang.
Tidak ada yang bisa menyelamatkannya.
Jika dia sampai pergi dari tempat ini,
Dia tidak akan selamat.
Satu-satunya cara agar dia tetap hidup.
Adalah dengan membiarkannya tinggal di sini.
Itu tidak mungkin.
Ratu, kamu adalah penguasa Curug Bidadari.
Kamu yang menguasai tempat ini.
Sudah sejak lama Curug Bidadari ini punya aturan yang tidak bisa dirubah.
Bukan aku yang menciptakan aturan tersebut.
Tapi para leluhur.
Dan aku pun harus taat dengan aturan tersebut.
dan aku mau memastikan aturan ini kita bisa tinggal disini

untuk menjaga curug bidadari
Jadi.
Nyai Kumala Dewi harus tetap tinggal di sini, Ratu.
Dia akan menjadi prajuritku.
Untuk menjaga Curug Bidadari.
Dan percayalah, dia akan baik-baik saja.
Kamu terpaksa harus menjadi korban seperti ini.
Aku titipkan sahabatku kepadamu, Ratu.
Aku mohon jaga dia dengan baik-baik.
Jangan khawatir dengan keadaan sahabatmu.
Lebih baik sekarang kau kembali.
Bukankah ada yang menunggumu?
Lebih baik kau bawa kecubung dewa ini kepada kakakmu.
Aku memang tidak punya banyak waktu.
Aku harus segera pergi.
Apakah aku bisa mempercayaimu, Ratu?
Aku menjaga prajuritku.
Seperti aku menjaga diriku sendiri.
Aku harus segera pergi dari sini.

Kalau begitu aku.
Akan pergi sekarang juga.
Tunjukkan ke mana jalan keluarnya.
Aku akan mengantarmu.
Aku tahu jalan tercepat untuk menuju Pajajaran.
di ujung kaos
Aku
Bikin dulu ya. Semoga saja Raden Walangsungsang teh cepet sembuh ya, Neng ya. Heueuh nya.
Mudah-mudahan saja Teh Raden Walang Sungsang dia bisa menyaksikan penobatan putra.
Mahkotanya Raden Kian Santang. Abah abah, bating bating. Tah eta anu Nyai bingung teh. Kenapa?
Atuh Raden Walangsungsang teh tidak didaftarkan, tidak dicalonkan sebagai putra mahkota.
Uluh, uluh, Nyi Iroh. Memang teh sebenarnya yang lebih berhak adalah Raden Walang Sungsang untuk.
Dinobatkan teh sebagai putra mahkota.
Tapi karena Raden Walang Sungsang teh tidak mau bersaing dengan adik-adiknya, dia teh sayang sama adik-adiknya, terutama teh sama Raden.
Kian Santang. Abah, abah, seperti sayang saya sama kamu, Nyi Iroh. Berarti Gitu Aki.
Tapi nanda Raden Walangsungsang mah bager pisan nya. Ya, semoga we cepet sembuh atuh.
Biar Nyai teh cepet pulang kampung. Apa? Bating, bating. Nanaonan kamu teh mau keluar.
Memang tidak betah? Kerajaan kan nikmat, luas tempatnya. Kok kamu tidak betah? Halo, jangan-jangan.
Teh karena melihat saya geuleuhnya aki-aki kolot. Henteu kitu, Aki, bukannya geuleuh, tapi Nyai mah henteu.
Betah di sini susah mau mandi juga. Ujung Nyai mah teu bisa gogoleran. Lamun gogoleran di mana-mana.
Teh pan cenah mah teu sopan culangung gitu tah. Terus kapan rencananya mau pamitan? Tah, Nyai teh nunggu.
Nimas Rara Santang dulu. Soalnya.
Nimas teh lagi mencari daun kecubung dewa. Tah, kalau sudah ada kecubung dewa di.
Sembuh. Kalau sudah sembuh.
Ya sudahlah.
Kalau jodoh mah.
Nggak akan ke mana atuh. Amang punten atuh ya wadahna. Ieu, ieu, caina. Sok, masukkeun.
Mudah-mudahan daun kejubung dewa ditemukan.
Nyimas Rara Santang. Alhamdulillahirobbilalamin. Terima kasih, Ratu, karena telah mengantarku. Sama-sama.
Dan semoga kecubung dewa itu mampu membawa.
kesembuhan alamnya dan selamat tinggal
Kalau begitu aku permisi.
Putraku Walang Sungsang, putraku.
Nak, sadar nak, putraku.
Ya Allah, tolong, tolong, putraku.
Lakukan sesuatu, selamatkan putraku.
Jaga Dewa Batara.
Kenapa jantungku tiba-tiba bergetar sangat hebat?
Apakah yang terjadi dengan?